Kita sama-sama tahu lah proses ini perlu drama.
Tapi kan orang bilang ini putusan MK ini sudah final dan mengikat.
Berikutnya adalah kita lihat permainan politiknya.
Bahkan banyak yang bilang permainan ini dimulai justru setelah putusan MK. Putusan MK.
Mau partai mana ikut mana, ya kan, belum bagi-bagi dan sebagainya.
Mas Adi setuju dengan itu nggak?
Wih, istimewa. Ini aku sukanya Mas Adi. Justice.
Justru setelah KPU mengumumkan siapa yang menang Pilpres, ya Prabowo dan Gibran.
Justru itulah yang sebenarnya menandai babak akhir pertarungan politik yang sesungguhnya.
Artinya apa? MK itu menganggap selama ini hanya semacam proses mencari keadilan yang hore-hore.
Udah tahu bahwa hasilnya akan seperti ini. Menang.
Dalam sejarahnya, Mahkamah Konstitusi itu tidak pernah mengabulkan gugatan hasil sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Saya selalu mengatakan Mahkamah Konstitusi itu bukan dokter umum yang mampu mengobati begitu banyak penyakit.
Tapi MK ini adalah dia dokter spesialis, spesialis dalam.
Yaitu tentang sengketa hasil. Jadi yang diadili itu hanya soal sengketa hasil.
MK itu masih mengadili hal hal yang sifatnya dugaan pelanggaran, yang sifatnya terstruktur, sistematis dan masif.
Tapi pasca 2014 memang kekuasaan MK itu sangat limitatif.
Dia hanya mengadili soal selisih sengketa hasil pemilu.
Jadi pakai kacamata kuda, Pak, sebenarnya.
Jadi itu yang sebenarnya mendebalkan satu keyakinan.
Bahwa cari keadilan terkait dengan pelanggaran pemilu di Mahkamah Konstitusi nggak mungkin bisa diungkap.
Kalau orang mengatakan bahwa gerbang terakhir penjaga demokrasi.
Tapi yang dihitung oleh Mahkamah Konstitusi itu sengketa hasil.
Jadi gerbang akhir itu kan seakan-akan MK ini mampu mendiagnosa semua penyakit dan masalah yang ada dalam pemilu.
Tapi kan MK tidak punya kewenangan itu.
Jadi gerbang akhir dari Mahkamah Konstitusi itu menurut saya harus diedit itu kata-katanya.
Itu sengketa akhir, bukan gerbang akhir.